Dan arus balik di jalur selatan mulai ramai terutama oleh pemotor.
Belum ada lonjakan volume kendaraan yang signifikan.
Dan diperkirakan arus balik akan semakin ramai pada Sabtu siang hingga Minggu malam.
Volume kendaraan arus balik yang melintas baru sekitar 40 ribu unit sejak Jumat pagi.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia, Yogi Tujuliarto.
Yang ada di Kampung Ciburial, Desa Ciherang, Kecamatan Nagreg, Kabupaten Bandung.
Yogi, seperti apa pantauan lalu lintas saat ini di sana?
Dan apakah sudah terlihat adanya kepadatan pemudik yang sudah mulai melakukan arus balik pada hari ini?
Reinhardt, memang di sore ini di wilayah jalur selatan, tepatnya di wilayah Nagreg, di wilayah Jembatan Ciburial.
Sudah ada berangsur peningkatan arus atau jumlah volume kendaraan yang melintas di wilayah Nagreg.
Arus pemudik yang balik menuju rumah mereka ini didominasi oleh roda 2 atau sepeda motor.
Dengan volume sekitar 40.000 kendaraan.
Namun ada juga selain sepeda motor.
Yang meningkat itu adalah kendaraan umum seperti bus kota, maksud saya bus antar kota dan juga minibus.
Baik, jadi pemudik motor mendominasi di jalur tempat Anda melaporkan saat ini.
Adakah alternatif jalan lain untuk bagi para pemudik ketika nanti sudah mulai padat oleh kendaraan roda 2 dan juga roda 4?
Nah, Reinhardt, ini diperkirakan malam ini memang akan ada kepadatan yang lebih daripada sore ini.
Sekitar 80 unit kendaraan akan melintas.
Di wilayah selatan untuk jalur baliknya mereka.
Nah, mengenai alternatif, sebenarnya di tempat saya berdiri ini adalah Jembatan Ciburial.
Jembatan ini adalah titik pertemuan antara arus dari Tasikmalaya dan arus Garut.
Di pertemuan ini akan diperkirakan terjadi penumpukan kendaraan karena ada penyempitan.
Nah, untuk alternatif sebenarnya petugas menyiapkan buka tutup arus di beberapa titik.
Dan ini adalah salah satu hal yang disiapkan oleh petugas untuk mencairkan atau mengurai kemacetan di sekitar arus balik di jalur selatan.
Dan perlu dicatat, ada perkiraan bahwa nanti ketika arus balik sudah mencapai puncak di jalur selatan,
Akan ada pertambahan kendaraan dibandingkan arus mudik.
Karena ada para pemudik diperkirakan akan menggunakan jalur selatan untuk menghindari kepadatan yang akan diperkirakan juga terjadi di wilayah utara.
Tepatnya di sekitar tol Brebes dan Pejagan.
Jadi puncak arus mudik diperkirakan akan terjadi pada malam ini atau sampai dengan Sabtu nanti.
Terima kasih Yogi Tujuliarto langsung dari Jembatan Ciburial di Nagreg Kabupaten.